Ketua umum nggak, kalau ketua umum kan ada peraturannya.
Masuk ya boleh aja, kita bersenang hati.
Karena beliau kan tokoh masyarakat dan sebagainya.
Saya kira wajar kalau kita bersenang hati.
Kalau untuk jadi calon ketua.
Kalau ketua umum kan ada peraturannya.
Berarti Pak Bahlil kira-kira masuk nggak, Pak? Masuk. Dia sudah.
Oh, sudah semua. Jadi ada kemungkinan Jokowi atau
Apakah mungkin dia bisa merubah peraturan?
Ya mungkin, mungkin saja kalau mau.
Kalau seluruh daerah mau ya mau. Kalau potensi Munaslub gimana, Pak? Ah, nggak ada. Tadi Pak Luhut udah.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,